Indonesia berkomitmen mempertahankan posisinya sebagai paru-paru dunia melalui pengembangan mangrove.
KKP beserta beberapa mitra mempersiapkan dana 400.000 hingga 900.000 dolar Amerika.
Untuk mempersiapkan komunitas-komunitas mangrove di Indonesia.
Dana sebesar 400 ribu hingga 900 ribu dolar Amerika Serikat akan disiapkan.
Untuk membangun komunitas-komunitas mangrove yang akan tersebar di wilayah Jawa, Sumatera, Papua, Kalimantan, dan wilayah lainnya.
Kepala Badan Riset dan SDM Kelautan dan Perikanan Indonesia, Syarif Wijaya mengungkapkan.
Sejumlah warga Indonesia hidup di area yang terdapat pohon bakau dan tak jarang menebangnya.
Kementerian Kelautan dan Perikanan tidak menginginkan hal itu terjadi.
KKP akan melakukan aksi dengan menabur benih ikan dan rajungan untuk nantinya dapat dikelola masyarakat.
Dengan begitu masyarakat diharap dapat membantu dalam merawat kelestarian mangrove.
Syarif mengatakan jika hal ini berhasil diterapkan dengan baik,
Maka akan menjadi contoh.
Untuk negara-negara lain.
Kita ingin mempertahankan posisi mangrove ini menjadi paru-paru dunia.
Jadi bukan hanya tropical forest, tapi mangrove kan.
Mangrove di Indonesia itu tidak stand alone.
Kita lihat mereka juga sekitarnya banyak masyarakat yang hidup di situ.
Kita tidak ingin masyarakat memotong mangrove, kemudian menebang dan sebagainya.
Untuk kehidupan mereka.
Jadi kita memberikan setiap mangrove kita itu ada satu penebaran benih-benih untuk ikan.
Untuk rajungan, untuk kepiting dan sebagainya.
Sehingga masyarakat bisa hidup di situ.
Nah, kalau masyarakat hidup dari mangrove, maka dia akan memelihara mangrove.
Nah, sehingga dengan dari situ kita promote situasi ini ke dunia.
Mengatakan bahwa Indonesia bisa menjadi model.
Jadi contoh untuk yang lain.
masyarakat yang terkenal di dunia
masyarakat yang terkenal di dunia
masyarakat yang terkenal di dunia